Calon Wakil Presiden nomor urut 02 Sandiaga Uno menanggapi rencana rekonsiliasi dengan pihak Jokowi Ma'ruf Amin.
Menurut Sandi, silaturahmi bisa dilakukan kapan saja, namun saat ini dirinya bersama dengan Prabowo Subianto masih fokus untuk melakukan pengawalan penghitungan suara hingga tuntas.
Ditemui saat memantau rekapitulasi di PPK Wonokromo, Surabaya, Sandiaga mengaku pihaknya masih fokus mengawal penghitungan suara Pilpres hingga tuntas bersama dengan para relawan.
Fokus terhadap penghitungan suara ini merupakan bentuk upaya menciptakan pemilu yang jujur dan adil. Pertama yang kembali lagi ke yang saya bilang, prioritas kita adalah pemilu yang jujur aja. Kalau misalnya masalah silaturahim itu anytime, nggak ada masalah. Tapi yang paling penting ini yang sekarang harus, tadi malam saya